Perampokan terhadap sopir truk di Desa Pajar Menang,
Kabupaten Empat Lawang, Sumatera Selatan pada Selasa dini hari terekam CCTV.
Ketiga pelaku membuntuti korban menggunakan sepeda motor dan tiba-tiba menghadang truk.
Seorang pelaku berusaha masuk truk lewat kaca pintu.
Sementara pelaku lainnya menodongkan celurit ke arah korban yang mencoba bertahan di dalam truk.
Karena merasa terancam, korban akhirnya menyerahkan tas berisi uang 11 juta rupiah.
Kapolsek Muara Pinang mengklaim.
Keluarga pelaku dan sejumlah warga melawan saat polisi akan menangkap pelaku.
Polisi berharap pelaku menyerahkan diri sebelum polisi bertindak tegas.
Pencurian kotak amal di Masjid Al-Muhsinin.
Komplek Wahana Pondok Gede, Kelurahan Jatisari, Jati Asih, Kota Bekasi terekam kamera pengawas.
Pelaku berupaya merusak gembok kotak amal yang tersimpan di dalam masjid dengan alat bantu yang dibawa.
Setelah berhasil membuka gembok, pelaku langsung menggasak sejumlah uang.
Tak puas dengan isi satu kotak amal, pelaku kemudian kembali merampas uang dari kotak amal lainnya.
Pada Rabu, pengurus DKM Masjid mengatakan pelaku membawa kabur uang senilai jutaan rupiah Sabtu siang.
Pencurian kotak amal di masjid ini pun sudah lebih dari tiga.
Kali terjadi.
Kamera CCTV juga merekam pencurian gas milik penjual bakso di Jalan Kebon Bawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Saat beraksi, pelaku mengajak seorang anak.
Anak yang dibonceng pelaku ditugaskan memantau situasi sekitar.
Pelaku pun menggasak tabung gas yang berada di bawah gerobak bakso.
Rabu sore, pedagang bakso mengatakan pencurian terjadi pada Selasa saat dirinya sedang sholat asar.
Korban berharap dengan viralnya rekaman pencurian tabung gas miliknya, pelaku tidak mengulangi perbuatannya. Tim Liputan CNN Indonesia.